Saudara, antrean panjang arus lalu lintas terjadi di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat hari ini.
Kawasan wisata ini masih menjadi salah satu destinasi favorit warga saat libur Lebaran.
Inilah kondisi arus lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
3 hari pasca Lebaran, sejak Sabtu pagi tadi terpantau macet panjang dan ada antrean kendaraan.
Mulai selepas keluar pintu tol Ciawi hingga Simpang Gadog menuju Puncak.
Peningkatan jumlah kendaraan mencapai 30% jika dibandingkan dengan hari sebelumnya.
Untuk mengurai kepadatan, selain sistem ganjil genap,
Satlantas Polres Bogor juga memberlakukan sistem satu arah dari Jakarta menuju Puncak secara situasional.
Untuk hambatan di atas ada di Megamendung, ada di Simpang Safari, dan di Pasir Muncang.
Untuk tadi pagi panjang kurang lebih sampai 3 km.
Kita laksanakan rekayasa lalu lintas, yaitu dari satu arah, dari arah Jakarta menuju Puncak.
Dan sebelumnya pukul 06.00 kita sudah melaksanakan dulu untuk rekayasa lalu lintas dari arah Puncak menuju Jakarta.
Kemudian dilanjut dengan dari Jakarta menuju arah Kupang.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Niko Zulfikar yang akan melaporkan dari jalur Puncak Bogor, Jawa Barat.
Lancar ya jalur Puncak siang hari ini.
Kami juga mau bertanya soal antisipasi yang dilakukan polisi jika terjadi kemacetan.
Karena ini juga akhir pekan dan juga masih dalam nuansa libur panjang Lebaran, Niko.
Di tempat saya melaporkan, tepatnya di Simpang Gadog, Puncak Bogor, Jawa Barat.
Untuk saat ini kondisi lalu lintas di lokasi ini, petugas Satlantas Polres Bogor sejak pukul 11 siang tadi telah memberlakukan sistem one way.
Atau satu arah dari arah Puncak menuju Jakarta.
Hal ini untuk mengurai terjadinya kepadatan yang ada di puncak.
Pemberlakuan sistem one way pada pukul 11 siang ini diberlakukan lebih cepat, lebih satu jam lebih cepat dari awalnya yang biasanya pada pukul 12 siang nanti.
Setelah sebelumnya pada pagi harinya, pada Sabtu pagi terpantau untuk kondisi arus lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Terpantau mengalami antrian panjang kendaraan.
Hingga 3 km dengan peningkatan volume kendaraan sebesar 30% dibandingkan hari sebelumnya.
Untuk mengurai kepadatan yang ada di kawasan Puncak sendiri, selain menerapkan sistem ganjil genap sesuai dengan tanggal yang berlaku.
Petugas Satlantas Polres Bogor juga memperlakukan sistem one way.
Yaitu bertujuan untuk mengurai kepadatan yang ada yang dilakukan secara situasional.
Jurnalis Kompas TV Niko Zulfikar melaporkan langsung dari
Jalur wisata di Puncak.